Mama tuh serius nih, Tut.
Yang bener atuh.
Ini mah cowok yang kamu taksir tuh gak ada yang bener satupun, heran.
Mams kok jadi bercabang sih ngomelnya.
Lagian kan aku udah pulang, Moms.
Udahan dong ngomelnya.
Habis kamu kalau dikasih tahu tuh malah suka disengajain sih, Tut.
Nanti kalau nggak dikasih tahu nih.
Ntar pergi lagi nih.
Saya mau makan malam bersama Bu Yola.
Bro Aceng udah keduluan sama saya.
Sengaja, bro, sengaja.
Yang muda harus kasih kesempatan dulu dong sama yang lebih tua.
Semangat bro, semangat.
Masih ada yang lain.
Supaya badannya fit.
Besok jalan sama Bu Yola.
Ditikung sama mertua saya.
Dulu kalah sama saya.
Barusan kalah sama mertua saya.
Pernah kalah sama muka becek.
Coba nanti suatu saat.
Si Dudung jadian sama dokter Clara.
Aduh, perasaan kamu gimana, Ceng?
Saya mah gantung diri di pohon toge.
Emang Dudung jatuh cinta sama dokter Clara?
Doi, udah saya pulang dulu ah.
Puyeng kepala saya.
Semangat pejuang cinta.
Sudah malam.
Saya harus ke pasarnya.
Saya juga permisi, Kum.
Dari pagi belum makan.
Harus makan nih.
Min, bantuin angkat mak.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
Emak teh keringetan tapi badannya dingin.
Iya, badan emak dingin.
Kita bawa ke rumah sakit.
Emang cucu teh belum simpen gitu?
Cucu juga gak punya nomor dokternya.
Duh, jadi gimana atuh, Kang?
Mimin teh takut mak kenapa-napa.
Lagian kamu mah main mau tidur-tidur aja makan.
Emang kamu pergi seharian sama Pak Kemet dikasih makan?
Dikasih minum gak?
dikasih minum mbak
Ya udah makan dulu.
Baru habis ini tidur.
Kamu tuh makanya jangan kebiasaan, Tut.
Besok besok tuh kalau pergi tuh kasih kabar ke mama.
Ini udah pergi gak bilang-bilang, HP ditinggal, pulang malam.
Moms, aku tuh bukannya gak mau ngasih tau Moms.
Tapi kan Mamsnya lagi di Cidahu.
Pon.
Capek jangan ditinggal.
Jadi bisa kasih tahu mama kalau mau pergi.
Bukannya ditinggal, Mams.
Lagian tadi tuh opa Ustadz buru-buru ngajakin aku jalan-jalannya.
Lagian mama heran sama kamu.
Kenapa sih kalau disuruh sama opa ustadz itu tuh, Pak Kemet, semangat banget, kayaknya cepet banget apa-apa.
Apa menariknya sih, Tut?
Kalau Pak Kemet itu menarik, Tut. Mama tuh dari dulu udah naksir sama dia.
Mamsku jadi ngebahas naksir-naksir.
Maksudnya Mams, aku itu naksir sama Opa Ustadz Kemet.
Mams, Mams itu nggak boleh kayak begitu.
Kalau Mams terlalu membenci orang, nanti yang ada Mams itu bisa cinta.
Masa mama jatuh cinta sama Pak Kemet?
Ya nggak mungkin lah kamu tuh kalau ngomong suka ada-ada aja.
Nggak diangkat juga.
Sekali lagi ya.
Dapat dihubungi. Cobalah beberapa.
Diangkat. HP keur dicas meureun.
Aduh, kumaha tuh ah.
Gimana tuh, Kang?
Mimin ada teleponnya.
ya udah tolong simpen
Kok bisa tahu nomor teleponnya Kang Koswara?
Kan pernah teleponan, Ce.
Mimin teh bisa bicara sama Kang Koswara, Ce.
Pantesan motor gak dibeliin-beliin.
Kulkas gak dibeli-beliin.
Ternyata punya perempuan lain.
Perempuan siapa, Neng?
Ini Mimin siapa?
Akang mah gak kenal sama yang namanya Mimin.
Gak usah pura-pura gak kenal.
Baru punya warung aja udah main perempuan.
Pantes aja kemarin teh pergi mau pakai celana panjang.
Ternyata ada perempuan lain.
Jahat. Udah tahu mau punya anak lagi, malah main perempuan.
Gak ada hubungannya sama pakai celana panjang, Neng.
Akang mah beneran gak kenal sama yang namanya Mimin.
Neng gak percaya sama Akang.
Neng, beneran Akang mah gak kenal, Neng.
Dijawab, Kang, tapi yang jawab cewek.
Kayaknya teh lagi berantem.
Astagfirullah, itu teh pasti yang ngangkat Ceu Engkom. Ceu Engkom.
Pasti cemburu, pasti mikir yang enggak-enggak.
Ya Allah, gimana aku ini teh?
Bismillah, semoga diangkat ya.
Mama tuh serius nih, Cut.
Kamu tuh kalau naksir sama cowok.
Yang bener atuh.
Ini mah cowok yang kamu taksir tuh gak ada yang bener satupun, heran.
Mams kok jadi bercabang sih ngomelnya.
Lagian kan aku udah pulang, Moms.
Udahan dong ngomelnya.
Habis kamu kalau dikasih tahu tuh malah suka disengajain sih, Tut.
Nanti kalau nggak dikasih tahu nih.
Ntar pergi lagi nih.